Kalau nggak mau dikatakan kreativitas.
Ini jadi pilihan.
Nah, apakah itu nanti memenuhi unsur-unsur?
Dalam pasal itu atau tidak, proses ini yang menentukan.
Oleh karena itu saya mengatakan kepada Bang Egy.
Ini harus dihadapi.
Tapi sekali lagi ini sudah tersangka loh.
Iya, enggak apa-apa.
Mengapa kalau tersangka?
Masih ada peluang.
Sampai di Mahkamah Agung juga masih ada peluang.
Itu biasa saja.
Apalagi Bang Egy, ini kan bukan pengalaman pertama.
Sejak dari muda.
Beliau ini langganan tersangka.
Dengan macam-macam kasus.
Bela orang kecil dan segala macam.
Kalau menurut saya.
Bang Egy yang selama ini kita kenal harus tetap menjadi Bang Egy itu.
Dan saya percaya akan banyak juga simpati.
Yang beliau dulang.
Akan banyak dukungan di kalangan pengacara.
Kita ini kan jadi agenda pembicaraan kita.
Di Peradi, di mana-mana.
Kita berdebat semua.
Ini nggak boleh ini.
Taslim lagi yang salah.
Kita lagi yang salah kan.
Tapi poin saya adalah.
Tapi kemudian 01 menyadari bahwa ini memang berdampak juga ya?
Ini berdampak dalam pengertian pembicaraan sehari-hari.
Sama seperti waktu kita bicara di sini, Andre.
Andre Rosadi mengatakan.
Ini kasus tersangkanya Ahmad Dhani akan berdampak kepada Ahmad Dhani.
Efek besok Papa Jokowi akan menurun segala macam.
Faktanya juga tidak.
Ini biasa saja.
Ini opini yang terus bergulir.
Tapi kasus ini kan akan terus berjalan.
Oleh karena itu saya sarankan Bang Edi.
Hadapi ini dengan semua dalil yang sudah ada di sini.
Kalau ini bisa dibuktikan.
Polisi itu juga kan orang orang yang berpendidikan.
Orang-orang yang mau tidak mau kita harus anggap mereka juga profesional.
Saya percaya kalau mereka bisa diyakinkan, kenapa tidak?
Kalau ini dipandang sebagai sebuah kasus hukum.
Jangan dikait-kaitkan juga dengan politik.
Karena kita di TKN sama sekali tidak membicarakan ini.
Sama sekali tidak membicarakan ini.
Bang Egy, Anda memandang ini sebuah kasus hukum ansih semata atau ada hal lain?
Karena tadi saya sudah katakan.
Bangunan hukumnya udah amat sangat berbeda.
Saya membicarakan capres.
Capres itu jatuhnya pasal 27 ayat 1.
Semua warga negara berkesamaan kedudukannya dalam pemerintahan dan hukum tanpa kecuali.
Quality before the law ya.
Tapi kalau konteksnya presiden.
dia tidak boleh
Nggak boleh dipidana.
Itu yang kalaupun dia sudah melakukan perbuatan tercela korupsi.
Itu impeachment jatuhnya.
Setelah di impeachment terus dipidana itu soal lain.
Tapi konteks di dalam bangunan hukum ini kaitan dengan tata negara ya.
Dia curang bersama KPU.
Dan KPU juga sudah akui.
Bawaslu tadi kita demo ngakui juga.
Tapi persoalan seriusnya.
Kok nggak ada tindakan?
Nah, tindakan yang harus dilakukan berdasarkan pasal 463 ayat 4 dari Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 itu diskualifikasi.
Nah, kalau pasal lainnya lagi ada.
Kaitannya dengan salah input misalnya.
Prabowo dapat 142, angka satunya dipindahin ke sono.
Kan ada itu contoh contoh yang terjadi.
Itu kena pasal 500.
Sanksinya 4 tahun.
Nah, pertanyaan serius saya.
Mengapa polisi nggak periksa?

Banyak sekali.
Kok yang diperiksa Egy Makar?
Oke, oke, Bang Hermawi.
Itu yang saya nilai bahwa.
Bang Egy bawa-bawa kita ke ranah politik, saya terpaksa komentari ini.
Diskualifikasi itu kan memang diatur dalam undang undang pemilu.
Itu sebuah proses panjang.
Nggak bisa juga ujuk-ujuk kita datang demo minta diskualifikasi.
Itu tidak ada bentuknya juga.
Kalau soal laporan.
Laporan kami itu banyak sekali.
Tiap hari kita melapor.
Lebih banyak laporan kita yang tidak diproses daripada yang diproses.
Mengapa kita tidak?
Kenapa tidak komplain?
Kita pelajari juga yang ini memang lemah dan seterusnya.
Kita fokus ini sebagai sebuah peristiwa hukum.
Yang sedang dalam proses.
Kita hadapi ini bersama-sama.
Masing-masing dengan keahlian kita, kita memberi kontribusi.
Tapi ada bedanya.
Tidak bisa.
Diskualifikasi itu tidak bisa ujuk-ujuk.
Itu sebuah proses yang tahapan-tahapannya itu ada semua.
Ini fitnah lagi buat kita.
Siapa yang ujuk-ujuk?
Kita ini udah datang ke KPU.
Minta audit IT-nya.
Jauh sebelum pencoblosan 17 April.
Kemudian saya datang ke Bawaslu.
Jadi begini, Bang.
Jadi bukan ujuk-ujuk.
Semua juga permintaan kita bisa dipenuhi.
Bukan soal permintaan.
Brother, saya nggak minta.
Saya nunjukin data, ini ada yang curang.
Kalau ada yang curang, dasar pasal 400.
Kita punya juga banyak-banyak bukti-bukti.
Yang tadi curangi juga ada.
Oke. Tapi kita nggak pernah dengar itu.
Melihat perdebatan ini.
Sebenarnya saya malah merasa bahwa bagus kalau ini diproses secara hukum.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bang Egy tadi.
Maupun dalam selebaran yang sudah dibuat.
Soalnya kan begini.
Saya kira kita juga harus bisa lihat.
Untung ruginya ada kasus makar ini gitu.
Untung ruginya dalam arti begini.
Sebenarnya barangkali Bang Egy akan senang.
Karena akan bisa ada drama yang mungkin timbul.
Ketika misalnya menolak untuk diperiksa.
siapa yang senang mendukung mati
sebelum berhubungan mati kan ada yang namanya
Artinya kan gini.
Sebenarnya secara politik.
Sebenarnya ada untung ruginya.
Ini sekarang saja sudah ada perdebatan yang
ini bukan dagang
Masa untung rugi. Sangat.
Untung rugi dalam arti.
Barangkali sebenarnya untuk pemerintahan yang sekarang.
Ini sebenarnya merugikan gitu ya.
Untuk persepsi tidak demokratis dan lain sebagainya.
Tapi di lain sisi.
Makanya kalau misalnya tidak dibawa ke ranah hukum yang sebenar-benarnya.
Silakan nanti penyidik buktikan.
Benar nggak unsurnya terpenuhi?
Karena sebenarnya pilihannya tadi cukup banyak.
Bahkan misalnya pihak Mahkamah Konstitusi juga sempat bilang.
Oh, bisa saja kita gunakan misalnya contempt of court gitu ya.
Hal-hal seperti itu sebenarnya bisa digali lebih jauh.
Nah, karena itulah.
Kalau masuk ke ranah hukum.
Silahkan digali mana sebenarnya unsurnya yang lebih banyak dipenuhi.
Kalau Bang Egy nggak setuju.
Disampaikan juga di proses penyidikan itu.
Kalau misalnya nanti betul-betul tidak terpenuhi.
Masih ada kok pra peradilan misalnya.
Atau kalaupun tidak bisa dipenuhi unsurnya.
Maka berarti tidak bisa lanjut ke penuntutan.
Misalnya seperti itu ya.
Masih ada kejelasan mengenai proses.
Yang bermain atau sebaliknya.
Ah, 01 juga selalu dan seterusnya ya.
Akhirnya perdebatan yang nggak ada ujungnya. Tapi Mbak Bif, kalau misalnya
Tapi kalau misalnya melihat soal pasal makar kemudian yang dikenakan.
Itu kan juga salah satu poin yang keberatan.
Hukumannya sangat Sangat berat. berat.
Mungkin kalau misalnya di pasal awal soal penghasutan.
Mungkin Bang Egy juga santai-santai aja ya, nggak.
Nggak se-stressful ini mungkin.
Menerima dengan predikat penghasut gitu.
Kalau soal makan ini.
seberapa menarik sebenarnya ini
Kita pejuang tuh. Sebenarnya ini
Mati syahid sih senang. Oke.
Kalau misalnya Anda.
Tapi ini dilakukan oleh lembaga polisi yang saya hormati.
Yang mimpin Kapolri ya.
Ini tapi tidak profesional menurut saya.
Kan banyak salah sekali.
Ketik aja salah.
Kemudian juga nggak terpercaya.
Padahal dia klaimnya modern.
Promoter kalau nggak salah. Nah,
Itu yang pentingnya lagi tadi yang dari Mbak Fitri ya.
Saya sudah persoalkan di tanggal 26 itu.
Harusnya kalau mau bicara yang benar.
Yaitu pasal 1 ayat 1 sampai 20.
Ada penyelidikan, ada penyidikan. Ya.
Ada pengadu, ada lapor.
Itu semua jelas.
Kalau mau KUHAP dipakai.
Tiba-tiba udah ada SPDP ke jaksa.
Padahal baru mau periksa saya klarifikasi.
SPDP itu laporan ke jaksa itu.
Kalau sudah kita ini jelas sebagai tersangka.
Berbarengan ngirim saya sebagai saksi.
Berarti saya ini memang sudah ditarget.
Ini harus jadi tersangka.
Dan ada lagi yang menarik lagi.
Saya tanda tangan tutup BAP kan.
Karena ada telepon dari atasan si penyidiknya.
Ya Pak, ya Pak, ya Pak.
Tambah pertanyaan lagi.
Sampai 3 kali.
Ini kan profesional.
Itu di tanggal berapa?
Tanggal 26 ya, oke.
Saya tidak mengurangi hormat teman saya yang polisi yang meriksa ya.
Tapi kok begini gitu loh.
Sampai saya suruh masuk ruang kanit.
Nunggu 2 jam nggak diapa-apain.
Oke, kita sekarang jeda dulu.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda.
Saya akan menyambung ke Mbak Bivitri dan juga Bang Hermawi.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mbak Bivitri.
Sekarang Mbak Bif, kalau misalnya melihat yang sekarang terjadi.
Kembali soal penggunaan pasal makar itu untuk yang terkait dengan.
Itu semendesak.
Itukah sampai harus digunakan?
Ya, saya kira kalau pertanyaannya mendesak atau tidak,
Memang akhirnya ini sangat politis ya.
Kembali ke konstruksi hukumnya seperti apa?
Tapi catatan-catatan soal pelaksanaan hukum acara.
Karena apa namanya, mendesak atau tidaknya kan akhirnya kita akan berdebat lagi.
Ke soal-soal yang sifatnya politis ya.
Jadi apa namanya, kalau kita bicara prioritas penegakan hukum.
Seperti apa? Tentu saja menurut saya sebenarnya yang lebih prioritas.
Adalah penegakan hukum pemilu sebenarnya ya.
Tapi saya ingin masuk ke soal bagaimana sebenarnya polisi harus lebih profesional.
Kalau memang pasal makar ini digunakan, ingin digunakan.
Dan seperti yang saya katakan tadi, sebenarnya bisa saja.
Tapi alternatifnya banyak.
Ada bisa makar, bisa hasut, bisa contempt of court dan lain sebagainya.
Silakan digunakan yang mana saja asal.
Apa namanya, Perkap dan KUHAP itu ininya apa, tahapannya juga dipenuhi dengan baik.
Dan tepat deliknya.
Sehingga apa namanya, tuduhan tuduhan bahwa ini lebih politis ketimbang hukum.
Itu bisa ditepis.
Nah, yang menurut saya yang jadi masalah yang membuat kita juga diskusi malam ini adalah justru.
Karena apa namanya, tahapan-tahapan pelaksanaan hukum acaranya itu yang tidak secara baik diterapkan.
Tapi intinya adalah saya ingin mendorong sebenarnya sekali lagi.
Kalau saya merasa bahwa ini masuk ke ranah hukum ini lebih baik.
Karena dengan itu, apalagi Bang Egy sendiri adalah seorang pengacara.
Bisa menjelaskan konteksnya.
Katakanlah tadi tujuannya ya dan lain sebagainya.
Karena seperti yang selama ini sudah terjadi.
Sebenarnya ketika penyidik mentersangkakan, paling tidak di mata mereka.
Mereka sudah melihat pemenuhan unsur.
Nah, sebenarnya itu yang mesti kita lihat lebih jauh nanti mungkin Senin atau yang selanjutnya begitu.
Benarkah unsur-unsur itu sudah terpenuhi atau tidak.
Kalau misalnya tidak, gunakan saja pra peradilan supaya memang polisi lebih profesional.
Itu yang mesti kita dorong ke arah situ.
Supaya perdebatannya tidak hanya soal yang sifatnya politis.
Ya, ini kasus ini saya setuju.
Kasus ini akan memberi pelajaran yang berharga buat kita.
Jadi baik Bang Egy maupun pihak kepolisian harus sama-sama profesional menerapkan semua unsur-unsur KUHAP.
Dalam proses ini.
Dan saya sekali lagi dorong Bang Egy, ini juga bukan penghasutan.
Saya dorong Bang Egy untuk terus menghadapi ini dengan banyak catatan-catatan tadi.
Itu kan sudah jelas itu bertentangan dengan KUHAP.
Kemudian ada mekanisme pra peradilan.
Dan kemudian ini kan barang ini kan nanti mau dikirim nih.
Ke kejaksaan segala macam.
Jadi tahapannya masih sangat banyak.
Masih terbuka peluang untuk membuktikan kebenaran kebenaran substansial yang ada di paper ini.
Nah, oleh karena itu.
Ini tidak ada yang luar biasa menurut saya.
Ini biasa saja.
Dia menjadi luar biasa karena menyangkut orang hebat gitu.
Kalau saya ini hadapi saja.
Kalau perlu dipanggil tersangka, jelaskan lagi.
Kalau perlu Bang Egy ulangi lagi apa yang Anda sudah katakan kemarin.
Kalau Anda yakin itu kebenarannya.
Saya udah ngomong ini, mengapa begini, mengapa begini.
Dipreteli satu-satu unsur-unsur KUHP itu.
Loh, ini menyangkut Anda, ini menyangkut hukuman mati.
Kalau saran saya begitu.
Ya, ini satu contoh ya, brother ya.
Tidak bermaksud mau ngulang-ngulang.
Ini tanggal 2.
Ini udah saya bilang, ini salah.
Ini yang disampaikan Mbak Biv tadi ya.
Kok keluarnya begini lagi sih? Teh kumaha cek.
Jadi Pak Baliut gitu loh.
Nah, oleh karena itu dengan hormat nih.
Kita kan sama-sama penegak hukum. Ya.
Anda ini diskriminatif.
Perang itu udah jelas bunuh membunuh.
Kalau people power masih banyak makna.
Kalau perang udah pasti.
Mungkin perang opini maksudnya.
Tapi dalam konteks yang dimaksud Muldoko.
Kayak saya langsung dijadiin tersangka dong Moeldoko.
Nah, tapi kalau mau aman.
Menurut saya gini.
Saya lebih mau menyarankan Pak Jokowi itu kalau umur di bawah saya ya.
Jadi bisa saya bilang adik saya juga.
Tapi saya bersahabat.
Dalam arti waktu dia wali kota.
Saya pernah bikin program klinik hukum di Solo itu.
Dia yang buka itu.
Saya ingat betul.
Aja mulai sekarang udah jadi dubes dia.
Nah, konsep tahu diri ini penting.
Kita harus belajar dari Soekarno.
Begitu dahsyat ya memerdekakan kita.
Dalam arti dia ada people power lah dengan masanya.
Dia tapi tahu diri.
Dia bikin perintah 11 Maret.
Kasih ke Soeharto.
Kemudian Soeharto 32 tahun.
Ada masalah lagi.
People power lagi turun dalam konteks 98.
Dia tahu diri juga.
Jangan kira dijatuhin.
Dia mengundurkan diri.
Jokowi kasih ke Prabowo begitu. Bukan, bukan. Apa? Ini.
Ini bisa jadi.
Delik baru nih.
Baru nih. Oke.
Habibie ya tahu diri juga.
Pertanggungjawabannya ditolak.
Tidak calon. Dia nggak mau maksakan, oke ya?
Nah, kepada Gus Dur.
Gus Dur itu luar biasa.
Dia baik sama saya itu luar biasa.
Dalam pengertian begini.
Dia punya pasukan berani mati.
Oh, nurut sama perintah Gus Dur siapa ini.
Tapi dia nggak gunakan ketika dia dikepung istananya.
Dia akhirnya legowo.
Itu kan top itu.
Nah, sekarang kondisi pemilu ini curang.
satu dua ratus kasus sudah kita sampaikan
Tapi jangan lewat orasi.
Mungkin lewat ininya.
Kecurangan-kecurangan pemilu.
Seandainya ada itu kan ada mekanismenya.
Banyak orang se-Indonesia yang sudah dihukum.
Kalau ini terjadi, maksud saya.
Insya Allah nggak ada kisruh lah.
Caleg. Kalau ini udah dijalankan.
Saya ditetapin juga ini.
Nggak apa-apa deh.
Artinya udah berhasil.
Karena Jokowinya tahu diri gitu loh.
Yang penting menurut saya. Tadi kita bicara Jokowi sebagai paslon.
Ini kan saran.
Udah di luar kasus. Kalau minta.
Kalau minta Jokowi legowo sebagai presiden ini sebenarnya.
Yang konsisten siapa?
Nggak pakai presiden.
Sebagai capres.
Saya kalah gitu loh.
Oke, baik. Baik.
Kita lihat perkembangannya seperti apa ya.
Hari Senin datang atau tidak Bang Egy Sujana pemanggilan pertama sebagai tersangka.
Terima kasih Bang Hermawi Taslim, Mbak Bivitri, Bang Egy Sujana.
Terima kasih banyak.
Dan kita akan segera kembali, tetap bersama kami di Prime News.